Presiden Joko Widodo menegaskan undang-undang tidak bisa diubah dengan peraturan pemerintah.
Sebagaimana yang tercantum dalam pasal 170 Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja.
Presiden Joko Widodo menyatakan sampai saat ini pemerintah dan DPR terbuka dalam menerima kritik maupun saran.
Dalam pembahasan draft Omnibus Law RUU Cipta Lapangan Kerja.
Jokowi menegaskan tidak akan menutup pintu untuk masukan dan kritik dari masyarakat.
Selama proses pembahasan sepanjang draft ini belum disahkan sebagai undang-undang.
Justru hal inilah yang ditunggu pemerintah untuk menguatkan RUU Omnibus Law.
Presiden Jokowi juga meminta agar semua pihak mempelajari draft yang wacananya memangkas banyaknya peraturan yang tumpang tindih.
Pemerintah bersama.
DPR itu selalu terbuka, ini masih baru awal.
Mungkin masih 3 bulan, mungkin masih 4 bulan baru selesai, atau 5 bulan baru selesai.
Kita ingin terbuka baik DPR maupun kementerian-kementerian terbuka untuk menerima masukan-masukan.
Menerima input-input, mendengar keinginan-keinginan masyarakat sehingga kita nanti bisa akomodir lewat.
Kementerian, kemudian persetujuan di DPR.
Artinya apa? Pemerintah membuka seluas-luasnya masukan.
DPR juga saya kira juga akan membuka seluas-luasnya masukan-masukan lewat mungkin dengar pendapat.
Wong satu persatu belum dilihat sudah dikritik.
Ini belum, sekali lagi ini belum undang-undang loh ya.
Rancangan undang-undang yang sebaik asosiasi, baik serikat, baik masyarakat bisa memberikan masukan.
Sekali lagi kepada pemerintah, kementerian maupun kepada DPR.
Ini yang ditunggu itu justru.